Berkumpulnya berbagai macam etnis di Batam sejak masa kolonial berpengaruh pada sajian kuliner yang khas di kota ini.
Salah satunya adalah sup ikan.
Sup ikan khas Batam muncul dari resep turun-temurun warga keturunan Tionghoa dan mulai populer sebagai sajian khas sejak tahun 90-an.
Nah, siang hari adalah waktu yang tepat untuk menyantap makanan laut penuh nutrisi.
Santapan sup ikan biasa dinikmati warga untuk menu makan siang.
Tak hanya sup ikan, ada menu olahan makanan laut lain yang tersedia, seperti udang dan cumi-cumi.
Akhirnya semua menu yang sudah saya pesan sudah sampai di meja. Ada dua sup ikan yang paling khas dari Kota Batam.
Saya pilih sup ikan dengan udang, kemudian sup kepala ikan dengan udang.
Ini memang ada perbedaannya ya. Kalau yang sup daging ikan dengan udang ini kuahnya lebih bening, kalau ini lebih pekat.
Kita akan coba apa sebenarnya perbedaan dari kedua sup yang katanya legendaris ini.
Daging ikan yang digunakan biasanya adalah ikan kakap.
Taburan irisan buah tomat dan sawi membuat sup ikan khas Batam.
Tak hanya sup ikan saja yang saya pesan, tetapi juga sup kepala ikan.
Wah, lumayan besar ya kepala ikannya.
Sebenarnya hampir mirip, tapi yang sup kepala ikan ini sedikit lebih asin.
Kalau yang sup daging ikan ini lebih plain sedikit, tapi rasanya tetap enak.
Langsung aja kita makan yuk.
Paling enak emang makannya pakai tangan.
Dagingnya segini-gini nih gede.
Enak, tapi memang rasa masakan di sini tuh kecenderungannya adalah asin.
Jadi bagi penggemar makanan asin cocok sih makan di sini.
Cara memasak ikan menjadi sup diyakini lebih baik karena bisa menjaga kandungan gizi di dalamnya dan pastinya rendah kolesterol.
Namun, bagi Anda yang tak terlalu suka santapan daging ikan berkuah,
Menu lain pun tersedia seperti ikan goreng asam manis.
Gak cuma sup, tapi di sini juga ada masakan atau olahan ikan yang lain.
Ikannya bisa berubah-berubah sih, maksudnya bisa ganti-ganti.
Kalau ini hari ini adanya adalah ikan gurami.
Tak heran, banyak wisatawan yang berkunjung ke Batam.
Menyempatkan untuk menyantap sup.
Ikan karena rasanya dianggap berbeda dengan sup ikan dari daerah lain.
Ini emang khasnya Batam ya, dan kita juga penasaran.
Dan pas dicobain ya rasanya sih enak.
Justru menurut aku agak plain, tawar, tapi enak gitu.
Nggak amis, terus rasanya segar.
Sup ikan bisa Anda temukan cukup mudah di Kota Batam.
Mulai dari tengah kota hingga di pinggir kota.
Dea Kartika, Riki Maulana, Batam, Kepulauan Riau.